Video temuan beras rusak dalam operasi pasar murah Bulog viral di media sosial.
Operasi pasar tersebut disalurkan Bulog Cimahi bekerjasama dengan Indak dan kecamatan di Kabupaten Bandung Barat.
Dalam video tersebut terlihat kondisi beras menggumpal dan keras seperti batu.
Perekam juga memperlihatkan bungkus beras yang bertuliskan premium.
Merespons hal ini, Selasa siang pihak Bulog memperlihatkan sekitar 3.000 paket yang siap disalurkan ke Kecamatan Cililin.
Untuk memastikan kondisi beras masih dalam kondisi baik, Bulog juga melakukan pengecekan acak.
Pimpinan Bulog Cabang Bandung menegaskan beras yang disalurkan telah melalui proses pemeriksaan yang ketat sebelum dipaketkan.
Beras yang kami salurkan ke KBB, kami pastikan baru semuanya. Ya.
Jadi ada standar yang harus dipenuhi.
Saat masuk itu diperiksa dulu oleh pemeriksa kualitas yang sudah terverifikasi. Dari
8.000 paket yang dipesan oleh Indag Kabupaten Bandung Barat, sudah 24.000 paket yang tersalurkan hingga Selasa.
Ratusan warga mengantre untuk menerima bantuan sosial berupa beras di kantor Kelurahan Banjaran, Kecamatan Kota Kediri, Jawa Timur, Selasa siang.
Sejumlah warga bahkan ada yang berusaha menyerobot antrean karena khawatir tidak kebagian.
Namun, oleh petugas, warga yang menyerobot diminta kembali dan masuk ke barisan awal.
Seorang warga mengaku sudah antre dari jam 8 pagi namun baru terlayani sekitar pukul
Siang. Antri mesti, cuma ya petugasnya ya cepet aja.
Berapa jam tadi, Bu?
Saya tadi dari jam 8.
Baru keluar ini.
Baru keluar ini.
Dalam pembagian bansos, pihak Bulog menyediakan 1.500.

sekian bakar dan aktif jual sekolah bmo